Kan jamu itu bisa menurunkan demam kamu.
Kamu kan harus istirahat.
Kamu gak boleh kerja dulu.
Kamu itu kan masih lemah.
Kamu tiduran aja ya.
Iya Bel, mending kamu hari ini istirahat aja.
Sampai kamu benar-benar pulih.
Ya kan, Bu?
Semalaman aku tuh udah istirahat.
Jadi karena ini udah pagi.
Aku harus berangkat kerja.
Orang susah kayak aku.
Gawat kalau sampai aku dan Radit.
Nggak bisa mengawasi.
Begitu sadar Karena menceritakan yang sebenarnya.
Eh, ngapain kamu di sini?
Sebaiknya kamu keluar.
Kamu keluar sekarang. Raina istri aku, Viv.
Dan Mama adalah mama kandungnya.
Apa itu kurang?
Kurasa itu udah cukup.
aku rasa itu udah cukup
Kamu gak percaya sama kami?
Kamu nggak percaya?
Atau jangan-jangan ada sesuatu yang kalian sembunyikan?
Atau aku akan berbuat kasar.
Aku akan keluar.
Kamu kenapa mesti marah-marah sama mereka?
Ada apa ini?
Di rumah ini.
Ada yang berusaha mencelakai Karena.
Dan dia ada di rumah kita.
Sebelum Papa meninggal.
Dia ingin mengatakan sesuatu.
Dia menunjuk pada sesuatu.
Tapi pada saat itu aku nggak ngerti.
Lalu pada saat aku datang bersama dokter.
Papa sudah meninggal.
Ada yang berusaha mencelakai Papa.
Dan juga sekarang ingin mencelakai Kak Raina.
Orang itu ada di rumah ini, Ma.
Dia ingin menghancurkan keluarga kita.
Kita nggak boleh lengah.
Kita nggak boleh meninggalkan Karina sendirian.
Kita harus terus menjaga Karaina.
Sadar dong, Nak.
Mama mohon sama kamu, ya Allah.
Bangunkan anak saya ya Allah.
Gimana kalau sampai Kak Raina yang sadar dan akhirnya dia ngebongkar semua.
Persengkongkolan kita sama.
Mama Sylvia dan Afif.
Tenang aja, tenang aja. Dia nggak akan bongkar semua rahasia kita kok.
Dit, lagian kenapa sih lu tadi mukul si Rena?
Pakai nanggung-nanggung. Lu harusnya mukul dia.
Sampai dia meninggal.
Otak tuh dipakai mikir, bukan buat mesum.
Kalau gue bunuh Raina,
Gue bisa didepak dari rumah ini.
Karena gue gak berarti apa-apa tanpa Raina.
Dan sampai gue didepak dari rumah ini.
Gue bongkar rahasia lu berdua. Mau?
Itu nggak akan terjadi. Kamu nggak bisa.
Ngancem aku. Setelah Kak Raina sadar.
Dia akan ngebongkar semua kejahatan.
Gak akan ada artinya lagi di rumah ini.
Siapa yang pegang kendali dalam permainan ini?
Dit, udah deh, lu gak usah kepedean deh.
Tadi aja lu diusir sama si Afif.
Kita lihat.
Apa Afif berhasil?
Untuk ngusir gue lagi.
Karena lo harus tahu, gue ini suaminya Raina.
Dan itu lebih penting daripada seorang adik.
Ya udah buktiin.
Ke si Radit lama-lama.
Mama takut terjadi sesuatu sama Rena.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa.
Ma, kita berdoa aja sama Allah.
Semoga Karina disembuhkan.
Apa dia nggak tahu?
Kalau aku sudah larang dia masuk.
Viv, gue mau masuk, gue suaminya Raina.
Kalau lu nggak buka pintunya, gua akan lapor ke polisi, Viv.
Dibuka aja pintunya, berisik.
Udah buka aja.
Mama gak mau nanti urusannya malah jadi panjang.
Afif, kamu harus ingat.
Laki-laki itu yang dipilih oleh Rena.
tidak ada apa apa
kau ke dalam kamar
Kalau malam ini terjadi sesuatu sama kakakku.
Aku tidak akan pernah menghubungi polisi.
Yang akan mengubur kamu hidup-hidup.
Dan aku makamkan.
Aduh, udah deh kalian berdua, kenapa sih ribut aja?
Tolong dong. Sekarang yang lebih penting adalah kesehatannya Rena, ngerti nggak?
Kamu berdiri di situ aja. Dan jangan sampai kamu mendekati Kak Rena.
Kenapa, Viv? Aku suaminya.
Alhamdulillah, kamu udah gak demam, Nak.
Bener kan, jamu itu bisa menurunkan demam kamu.
Kamu ke mana? Kamu kan harus istirahat.
Enggak, enggak. Kamu nggak boleh kerja dulu.
Kamu itu kan masih lemah.
Kamu tiduran aja ya.
Iya Bel, mending kamu hari ini istirahat aja.
Sampai kamu benar-benar pulih.
Ya kan, Bu?
Semalaman aku tuh udah istirahat.
Jadi karena ini udah pagi.
Aku harus berangkat kerja.
Orang susah kayak aku.
Harus cari duit lebih keras lagi, mah.
Selama aku masih punya mama dan Siti.
Aku yakin banget.
Jadi aku harus kerja dulu ya, Ma ya.
Laki-laki gak bertanggung jawab itu sudah bikin anakku menderita.
Dia harus membayar semua penderitaan.
Yang dialami anak dan cucuku.
Pokoknya Afif harus membayar kesalahannya untuk anak keduanya Bella.
Saya nggak boleh tinggal diam. Afif harus bertanggung jawab.
Ibu nggak boleh ke sana, Bu.
Jangan ke sana ya, Bu, kita pulang aja ya.
Saya itu harus ngomong sama Afif. Afif nggak bisa seenaknya sama Bella.
Iya, tapi mendingan sekarang kita pulang ya, Bu ya.
Daripada nanti kita bikin ribut di sana, Bu.
Bu.